Meski belum memasuki masa kampanye, calon gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mulai belusukan.
Ia mengunjungi Pasar Tipar dan sebuah sekolah yang ada di Cakung.
Di Pasar Tipar, Anies menerima dukungan perkumpulan pedagang pasar secara lisan.
Di mana Anies sendiri sudah menargetkan peningkatan UKM dan pedagang sebagai solusi kurangnya lapangan pekerjaan yang ada di Jakarta.
Di kawasan itu Anies kemudian melanjutkan kunjungannya ke salah satu sekolah dan masuk ruang kelas.
Anies memaparkan idenya tentang pendidikan.
Meningkatkan akses itu penting supaya mereka bisa tuntas 12 tahun.
Kemudian juga memberikan akses pada pelatihan-pelatihan bagi yang mau langsung bekerja.
Dan yang ketiga pada mutunya.
Jadi mutunya juga harus ditingkatkan, pelatihan gurunya, fasilitas sekolahnya.
Kemudian fasilitas untuk siswanya, dan kemudahan dalam menjangkau sekolah.
Karena hampir 30% dari biaya itu ada di transport.